Apa susahnya membuat kalian semua jadi mayat?
Bagaimana kakek guru?
Apakah gerakanku sudah benar?
Raden sungguh cerdas.
Raden dapat menangkap.
Gerakan-gerakan yang diajarkan tadi.
Kita akan mempelajari.
Yaitu ilmu Saipi Amin.
Dengan ilmu Saipi Angin itu.
Dan bisa berjalan di atas air.
Kita mau mencari Siliwangi ke mana?
Pajajaran itu terlalu luas.
Untuk kita sisir satu demi satu.
Untuk apa kita menggunakan cara yang dilakukan para prajurit?
Kita harus melakukannya dengan cara yang lebih baik.
Kalian tidak usah risau.
Aku bisa melihat lewat penerawangan.
Agar aku tahu.
Di mana Siliwangi berada.
Siliwangi bersembunyi di situ.
Di mana letak gua itu?
Kita ringkus Siliwangi bersama-sama.
Benar-benar kekuatan yang luar biasa.
Walaupun gerakannya pelan dan lemah.
Tetapi aku bisa merasakan.
Kita sudah meminta Ayahanda Prabu.
Untuk tetap beristirahat.
Tapi ini semua terjadi.
Karena niatnya yang besar untuk bangkit.
Dan menyelamatkan Pajajaran.
Mengembalikan pusaka sakti yang dimiliki oleh Paman Argadana.
Kepada tempat yang seharusnya.
Kalian semua berkumpul di sini.
Jadi aku sekaligus bisa menghabisi kalian.
Tentu saja untuk membunuh kalian semua.
Terutama kamu, Siliwangi.
Bukankah kita sudah memasang jebakan?
Tetapi kenapa mereka bisa melewatinya?
Jangan harap bisa mendekati Ayahanda Prabu.
Sebelum kalian melangkahi mayat kami.
Apa susahnya membuat kalian semua jadi mayat?
Tahan emosimu, Rai.
Biarkan Nyi Rompang menjadi.
Tanggung jawab kami.
Dan tanggung jawab menjaga Ayahanda Prabu Siliwangi.
Jangan harap kamu bisa pergi dari tempat ini.
Gerakannya lembut, tapi bertenaga penuh dan juga menyatu.
Dengan jurusku, bocah. Ayo tunjukkan semua.
Kesaktianmu, kakek tua.
Orang tua. Raden Walangsungsang.
Arya Kemuning. Apa kalian mendengarku? Kami.
Biarkan musuh-musuh kalian.